TKP pertama di Bonang ya, di Sumberrejo.
Terus TKP kedua ini sejumlah 3 kg.
Selanjutnya TKP ketiga, ini yang di Bulusari Sayung, ini sejumlah 24 kilo.
Selanjutnya kita juga mengamankan 4 orang tersangka.
Modus mereka ini, mereka ada yang membuat.
Selanjutnya ada juga yang membeli.
Dan dijual kembali.